Kita ke informasi selanjutnya, sebuah gol dari Mitra Kukar di akhir laga tak mampu membendung jalan Persija untuk meraih gelar juara klub sepak bola ibu kota.
Persija Jakarta resmi jadi juara Liga 1 Indonesia setelah taklukan Mitra Kukar dengan skor 2-1.
Gelar ini sekaligus menghapus dahaga Macan Kemayoran yang telah 17 tahun gagal menjadi juara di kompetisi tertinggi negeri ini.
Dua gol striker asal Kroasia, Marko Simic, menjadi hadiah istimewa bagi puluhan ribu Jakmania yang hadir di Stadion Gelora Bung Karno.
Dan kini sudah ada koresponden CNN Indonesia Ruli Kurniawan di kawasan Stadion Utama Gelora Bung Karno, Jakarta.
Ruli, selamat malam. Bagaimana euforia Jakmania terkait kemenangan Persija pada sore ini yang berhasil meraih juara?
Ya, Anissa, selamat sore. 17 tahun.
Penantian panjang Persija Jakarta akhirnya terjawab sudah dengan dimenangkannya laga musim ini.
Laga Liga 1, Persija menang 2-1 atas Mitra Kukar dengan dua gol dari Marko Simic pada menit ke-18 dan juga menit ke-59 dengan sundulan mautnya.
Dan kalau tadi saya bisa lihat bagaimana ada siratan kebanggaan, ada kepuasan dari para pemain Persija Jakarta.
Namun yang tidak kalah penting lagi adalah bagaimana euforia kegembiraan, euforia kebanggaan dari para penonton yang hadir.
Di Gelora Bung Karno pada sore hari ini.
Dan juga Anda lihat belakang saya ini bagaimana ada ribuan orang, ribuan penonton keluar dari Gelora Bung Karno dengan senyuman, dengan tawa mereka.
Bagaimana tadi mereka seakan-akan masih belum bisa percaya bahwa akhirnya setelah 17 tahun Persija Jakarta akhirnya memboyong trofi Liga 1 di musim ini.
Dan juga kita lihat hingga saat ini masih terus banyak sekali penonton ataupun juga tadi pendukung dari Persija Jakarta, Jackman yang keluar dari Gelora Bung Karno.
Yang masih terus keluar.
Dan juga dengan membawa banyak sekali bendera maupun umbul-umbul sebagai bentuk kebanggaan mereka.
Namun yang terpenting dari akhir laga ini adalah bagaimana selebrasi yang dilakukan oleh para Jackmania.
Selebrasi yang dilakukan kepada fans dari Persija Jakarta ini bisa sangat kondusif, bisa sangat suportif.
Tidak ada anarkis di sana, tidak ada baku hantam di sana, tidak ada kegaduhan di sana.
Yang keluar dari Gelora Bung Karno adalah benar-benar fans Persija Jakarta.
Fans dari Macan Kemayoran yang benar-benar memiliki etiket dan tanggung jawab yang sangat baik sekali.
Untuk mengamankan dan tetap mengkondusifkan jalannya.
Acara ataupun laga pada sore hari ini.
Dan dari belakang saya bagaimana tertibnya keluarnya para penonton.
Fans dari Jakarta, dari Jackmania.
Tertib sekali keluar, tidak ada desakan, tidak ada teriak-teriakan yang bisa dikatakan cukup gaduh seperti itu.
Namun yang jelas ini adalah suatu prestasi yang luar biasa sekali untuk Persija Jakarta.
Bisa memenangkan Liga 1 musim ini dan membawa pulang trofi setelah penantian panjang 17 tahun.
Yang dirayakan dengan tertib tentunya adalah kabar baik tersendiri.
Namun bagaimana dengan pengaturan lalu lintas sendiri di sana?
Ya, Anissa, untuk Hotel Lawrence ini salah satu poin penting dari para petugas kepolisian di sini.
Terkait dengan sudah selesainya acara ataupun event besar di Liga 1 pada musim ini.
Persija Jakarta menjadi juara Liga 1 musim ini.
Dan sekarang tiba saatnya para supporter, para Jakmania, para penonton di GBK ini untuk pulang ke rumah mereka masing-masing dengan kegembiraan.
Dan pastinya.
Kalau saya boleh menginformasikan kepada Anda.
Situasi jalan raya di sekitar Senayan maupun Gelora Bung Karno ini bisa dikatakan cukup padat hingga saat ini.
Di mana jalanan di depan JCC dan juga arah menuju ke lapangan tembak melalui depan TVRI.
Sudah cukup padat oleh para supporter ataupun pendukung dari Jackmania.
Dan lebih lagi juga Jalan Gatot Subroto di depan JCC juga.
Sudah bisa dikatakan hanya bisa dilalui oleh satu jalur kendaraan saja dan juga jalur busway.
Bahkan menurut keterangan dari petugas kepolisian.
Jalur busway di depan Jalan Gatot Subroto tersebut bisa dilalui oleh kendaraan biasa.
Untuk dikatakan untuk semakin memecah bisa dikatakan kemacetan terjadi.
Karena memang iring-iringan bus, parkir bus para pendukung Persija Jakarta ini bisa dikatakan memakan dua jalur badan di depan Gatot Subroto.
Tepatnya di depan JCC Senayan ini sendiri.
Dan di depan Jalan Sudirman, di depan Mall FX bisa dikatakan jalur ataupun arus lalu lintas cukup lancar di sana.
Penjagaan petugas kepolisian masih cukup ketat di sana.
Diharapkan memang tidak terjadi penumpukan kendaraan di sana.
Dengan keluarnya ribuan masa, ribuan supporter juga pendukung yang termenuhi Gelora Bung Karno sore hari hingga malam hari ini sendiri.
Namun yang jelas hingga saat ini bisa dikatakan situasi di Gelora Bung Karno selesainya acara pertandingan Liga 1 musim ini masih bisa dikatakan cukup kondusif.
Anda bisa di belakang saya cukup rapi di sini.
Tidak banyak macam-macam di sini, cukup tertib semuanya.
Selamat buat Persija Jakarta ya.
Baik, luar biasa sekali.
Dan harapannya situasi di sini.
di sini juga terjemahin di jalan raya sendiri
Tidak ada lagi kebut-kebutan di jalan raya.
Sebagai bentuk selebrasi dari kemenangan Persija Jakarta ini.
Tidak ada penonton ataupun supporter yang naik ke atas bus untuk merayakan kemenangan di Persija Jakarta.
Diharapkan bahwa di jalan raya pun situasi akan sangat kondusif.
Seperti kondisinya suasana yang ada di Gelora Bung Karno pada malam hari ini.
Baik, terima kasih Ruli Kurniawan atas laporan langsung Anda.
Selamat kembali melanjutkan tugas dan selamat menikmati euforia di